Yang belum tahu adalah apalagi sih kritikan-kritikan Pak Prabowo belakangan ini, bukan belakangan, hari ini ada beberapa kritikan-kritikan yang menjadi.
hari ini tadi disampaikan di pembekalan melawan
Kita lihat lagi beberapa kritikan-kritikan dari Pak Prabowo, nanti akan kita bahas lagi ya, singkat-singkat saja seperti ini.
Jadi saudara-saudara jangan kau kira jenderal gajinya berapa?
Kalau jenderal hidupnya mewah-mewah, perlu kita pertanyakan juga dari mana.
Ya, boleh nggak? Pak Sofyan.
Senior gue. Halo. Senior.
saya juga banyak
Junior gue juga banyak.
Benar nggak? Fake pensiun lo berapa?

Juta. Mas Ferry, maksudnya apa tuh jenderal-jenderal kaya?
Hidup mewah apa? Ya, apa yang disampaikan Pak Prabowo selalu mengaitkan dengan fenomena.
Apa namanya, di mana pada satu sisi terjadi apa namanya orang yang kemudian tadi sebagian elit.
Yang kemudian membiarkan bahkan ikut terlibat dalam proses pengerukan seluruh sumber daya yang kita miliki.
Di sisi yang lain sebagian masyarakat kita itu mengalami keterbelakangan, deprive trusting.
Dan kemudian memiliki keterbatasan untuk mendapatkan akses apakah tanah, modal, manajemen, dan lain sebagainya.
Itu digambarkan terus oleh Pak Prabowo tentang kontrasting apa namanya tentang situasi.
Tapi siapa dan kondisi seperti apa yang disindir Pak Bowo?
Pak, ini kan pendapat yang berlaku secara umum.
menurut saya ini harus
Kubu Pak Jokowi gitu atau pasti kubu Pak Jokowi atau gimana?

Menurut saya ini sesuatu yang sifatnya general.
Jadi kalau apa namanya, kalau ilmu pengetahuan itu itunya apa namanya, formula ininya, hipotesanya.
Kemudian kalau orang yang ngerti bagaimana sekarang membangun hipotesa itu kesimpulan yang sifatnya sementara.
Itu dibangun rumusannya.
Nah, sebenarnya sekarang yang diperlukan adalah kita sebenarnya pengen loh.
CNN atau media.
Televisi terutama mengajak mengundang kita untuk kemudian membelajati sebenarnya visi misi kita, program kita apa.
Terus fokusnya di mana gitu.
Jadi kita udah siap banget.
Jadi kalau kemudian kita diladenin, dipaksa untuk meladeni soal Sontoloyo sama Genderuwo.
Karena kemudian nanti kita menjadi mengaburkan kembali.
Yang sebenarnya justru oleh Pak Prabowo dan Pak Sandiaga Uno dan kami di Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi ini.
Pengen justru untuk kita kemukakan.
Kritik dan wacana itu.

kritik dan wacana bisa jadi diskursus pak ferry yang juga bisa diperdebarkan

Tapi kalau kita lihat ini, Bang Ruhut, apa komentarnya? Soal
Dia terang benderang jenderal.
Siapa sih presiden yang jenderal?
karena itu berpolitik itu harus berpolitik
Itu berpolitik itu harus tuntas.
Ini kan jadi penafsiran.
Apa yang Anda tafsirkan apa?
Ngata-ngatain jenderal Pak Jokowi itu.
Saya tadi nggak ngelihat ada yang mengatakan.
Iya dong, jenderal yang begini begitu.
Presiden yang jenderal ada berapa, Bos?
Mertuanya dulu juga jenderal loh.
Saya tegas saja, bos.
Sedangkan aku nggak merasa ke Pak Joko Widodo.
Pak Joko Widodo itu anak tukang kayu.
Orang sederhana, dia tukang kayu.
Rumahnya di pinggir Sungai Bengawan Solo.
Waktu dia rakyat kecil rumahnya 6 kali digusur oleh Satpol PP.
Dia merangkak dari bawah.
Betul nggak, Bos?
Naik ke gubernur.
Dan kepada Yang Maha Kuasa Tuhan dia dipercayakan menjadi presiden.
Republik Indonesia yang ketujuh.
Yang disindir bukan Pak Jokowi atau kubu Pak Jokowi? Atau
Enggak dong, dari tadi bilang jenderal.
Emang nggak ada jenderal?
Pak Jokowi. Kenapa Pak Ruhut harus marah-marah? Enggak, aku nggak marah.
Kan kalian tanya.
Kita break dulu, kita break dulu. Ya, jangan bilang jenderal. Supaya
Dan Bapak juga jenderal. Supaya
Kami takut kalau begitu cara pidatonya.
Supaya Bang Ruhut bisa lebih adem lagi, kita break dulu. Kita akan.
Mungkin bisa membangun, bisa.
Kita masuk ke apa namanya lebih substansi.
Oke, kami akan segera kembali usai jeda.